Satuan Reskrim Polres Tanjung Balai, Sumatera Utara membekuk 5 anggota komplotan pembobol ATM nasabah bank.
Polisi juga menyita sejumlah buku tabungan dan kartu ATM serta uang tunai.
Lima anggota komplotan pembobol ATM tak bisa berkutik saat ditangkap polisi.
Tersangka Oliver Maraden, Tata Lukita, Chan Roy Hasudungan, Kadafi Ardiansah, dan Andika Pratama.
Dibekuk Satuan Reskrim Polres Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Setelah membobol sejumlah ATM milik nasabah bank di Asahan dan Tanjung Balai.
Polisi juga menyita sejumlah buku tabungan bank dan kartu ATM.
Serta uang tunai senilai 9,8 juta rupiah lebih.
Kini mereka menjalani proses hukum di Mapolres Tanjung Balai.
Lima orang tersangka yang terlibat kasus pencurian pemberatan.
Dengan modus operandi, mereka mengganjal mesin ATM.
Sehingga pada saat korban datang ke ATM, mengambil uang, masukkan ATM.
Terganjal, tidak bisa keluar.
Kemudian yang kawanan ini lagi membujuk supaya korban memberikan PIN.
Kemudian ada lagi yang mengelabui korban untuk menghubungi petugas bank yang katanya keluarganya.
Nah, kemudian ada juga yang berperan mengambil uang, kemudian mentransfer uang.